Ya, dan sudah ada Billy Mambrasar melalui sambungan telepon. Selamat malam, Billy. Iya.
Selamat malam, selamat sekali lagi untuk amanah barunya ini sebagai staf khusus presiden ya Billy.
Billy, tadi Presiden Joko Widodo sempat menyatakan bahwa tidak ada hal yang mendadak.
Bila berkaitan dengan Presiden Joko Widodo.
Itu juga diterapkan dalam penentuan atau penetapan staf khusus.
Boleh cerita kepada kami di sini, bagaimana sih cerita awalnya mendapatkan tugas ini?
Sejak kapan di approach oleh presiden untuk kemudian mengemban tugas ini?
Jadi diskusi dengan Bapak, diskusi dengan Pak Menteri, ditanya berbagai macam isu.
Kemudian saya tidak tahu kalau itu screening, Mbak. Tidak tahu kalau itu screening.
Lalu sampai hari terakhir baru diumumkan bahwa oke, kamu mendapat tawaran untuk menjadi staf khusus.
Bahkan kemarin ketika diumumkan untuk dikenalkan ke publik, itu saya lagi di London, Mbak.
Jadi saya tadi baru mendarat tadi siang dari London.
Baru sampai kemudian saya kembali.
Jadi memang asesmennya itu sudah cukup lama.
Berarti sudah dari bulan Mei memang sudah kerap ada pertemuan dengan Presiden Joko Widodo dan juga tim di istana.
Untuk kemudian akhirnya diberitahu bahwa menjadi staf khusus kemarin ya Billy ya.
Kalau dari pertemuan tadi Billy, tadi kan Billy sudah hampir seharian berarti berada di istana.
Apa saja sih yang dibahas dalam pertemuan tadi dengan Presiden?
Presiden menyampaikan ekspektasi untuk kita membantu melakukan proses disruptif secara positif.
Jadi kita membantu mendorong efisiensi dari.
Program pemerintahan dengan cara memanfaatkan teknologi dan inovasi.
Jadi kami tidak terperangkap dalam birokrasi dan day to day business atau business as usual.
Kami muncul dengan inovasi yang terbaru dan Presiden mengharapkan mendengarkan masukan-masukan yang akan kami sampaikan kepada beliau yang.
Yang benar-benar breakthrough.
Ya, Billy ini kan sebagai salah satu anak muda yang dari Papua ya.
Juga sebagai founder dan juga CEO dari Kitong Bisa.
Kalau tugas-tugas khusus untuk spesifik.
Kepada Billy ini apa yang diberikan oleh Presiden?
Beliau sama seperti anak-anak yang lain sebenarnya fokus kepada inovasi dan melakukan proses inovasi di pembangunan itu sendiri.
Akan tetapi dari komposisi yang mungkin sudah terlihat, tampaknya yang memiliki pengalaman panjang bergerak di rural areas atau daerah terluar, bukan hanya Papua, itu saya, Mbak.
Jadi saya sudah melalang buana dan malang melintang bergerak di daerah-daerah terluar di Indonesia selama 9 tahun terakhir.
Jadi saya pikir saya akan memainkan peran di situ.
Bagaimana menciptakan inovasi dan pembangunan yang merata di daerah-daerah terluar.
Iya, jadi apa kemudian langkah-langkah yang akan Billy lakukan untuk menjalankan tugas tersebut?
Untuk merangkul semua pihak yang ada di pulau-pulau terluar untuk bisa bergabung juga begitu menjalankan tugas ini?
Yang tangible, yang betul-betul langkah yang tangible sekali, yang konkret yang akan saya kerjakan dalam waktu dekat adalah mendatabase UMKM milik dari masyarakat yang ada di daerah terluar.
Dan mencoba mengkoneksikan supply chain mereka dengan industri terdekat dan juga BUMN.
Sehingga mereka memiliki pasar untuk menjualkan produknya karena selama saya berkeliling itu yang menjadi masalah utama.
Apabila produk mereka terserap, bisnis mereka meningkat, maka akan mengurangi tingkat kemiskinan dan pengangguran secara signifikan.
Seperti itu, Mbak. Sehingga membantu meningkatkan masalah kesejahteraan.
Itu tangible, hal tangible pertama dan utama yang akan saya kerjakan dalam waktu dekat.
Dalam waktu yang kedua adalah saya akan fokus kepada pembangunan startup hub seperti.
Yang Mbak tahu muncul di media-media beberapa minggu lalu bahwa saya didapuk untuk memimpin proses pembangunan startup hub.
Sebuah startup hub yaitu menginkubasi bisnis-bisnis yang dimiliki oleh anak-anak Indonesia di pulau terluar, termasuk khususnya di Papua.
Sehingga akan ada banyak-banyak bisnis yang tumbuh dari sana. Itu dua prioritas utama saya dalam tahun ini, Mbak.
Ya, kalau sejauh ini kan Billy juga sebenarnya sudah aktif bergerak di bidang tersebut ya, Bill ya.
Mungkin boleh diceritakan kepada kami di sini kemarin-kemarin.
Apa sih sebenarnya tantangan yang Billy hadapi dalam menjalankan tugas tersebut?
Dan bagaimana kemudian tugas baru sebagai staf khusus presiden ini bisa kemudian mempermudah untuk mengatasi tantangan-tantangan sebelumnya?
Pertanyaan yang bagus sekali, Mbak. Terima kasih banyak.
Tantangan yang saya alami adalah ketika saya bergerak sebagai fully social entrepreneur, pengakuan itu kan agak sulit saya dapatkan.
Saya butuh effort lebih untuk bertemu dengan gubernur, effort lebih untuk berbicara dengan bupati, seperti itu.
Untuk membuat mereka buy in atau percaya kepada ide saya dan.
Kemudian menyokong program-program pemberdayaan atau penciptaan bisnis yang saya lakukan.
Thanks God, sangat syukur ya, puji Tuhan bahwa posisi yang baru ini akan memberikan saya space untuk mengkolaborasikan berbagai pihak dengan lebih efektif lagi.
Dengan lebih karena saya menyandang sebuah jabatan gitu yang bisa membantu saya untuk semakin mendorong berbagai stakeholders untuk mendukung pengurangan kemiskinan dan peningkatan kesejahteraan gitu di masyarakat terluar.
Ya, jadi yang pasti dengan adanya jabatan baru ini atau amanah baru ini nantinya bisa lebih melebar ya apa yang Billy sudah kerjakan sebelumnya.
Harapannya apa sih, Bill, terhadap adanya tugas baru ini kemudian yang akan dilakukan?
Harapannya seperti apa, Billy?
Tanggapan saya adalah saya merasa sangat excited dan saya merasa sangat semangat dari hari pertama dan saya akan langsung mulai bekerja, Mbak, besok seperti itu.
Jadi sangat excited karena saya memiliki kemudian saya diberikan.
Kepercayaan untuk ikut membangun bangsa kita, bangsa Indonesia.
Sudah lama saya orang yang sangat nasionalis dan visioner tentang Indonesia, dan jabatan ini akan memberikan saya keleluasaan dan kesempatan untuk mengejawantahkan apa yang saya impi-impikan selama ini.
Iya, yang pasti Billy juga ikut menjadi.
Excited. Dan saya rasa enam orang teman yang lain juga mereka semua excited sekali.
Iya, jadi para millennials ini waktunya untuk para millennials kemudian membuktikan bahwa mampu ya sebagai anak muda Indonesia.
Untuk bisa ikut.
Serta dalam pemerintahan.
Ya, sepakat, anak milenials Indonesia bukan hanya bisa selfie, bisa posting, bisa nyinyir.
Tapi kita bisa ikut membangun negara kita dengan sungguh-sungguh gitu.
Terima kasih banyak, Billy.
Selamat menjalankan tugasnya.
Ini berarti sudah resmi ya.
Sudah tadi diumumkan oleh Presiden.
Selamat melanjutkan tugasnya.
Dan pastinya besar harapan Indonesia ini kemudian bisa menggantungkan harapan terhadap Billy.
Dan juga rekan-rekan staf khusus milenial lainnya.
Terima kasih, Billy.